Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi, Jawa Barat menyesalkan aksi dua oknum bidan yang mempermainkan wajah bayi menggunakan aplikasi TikTok.
Selain membahayakan, petugas medis tersebut dianggap lalai saat menjalankan tugas saat melayani pasien.
Beredarnya video viral wajah bayi yang dipermainkan dalam aplikasi TikTok disesalkan beragam pihak.
Salah satunya Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi yang mengecam dan menyesalkan aksi dua oknum petugas medis sebuah rumah sakit di Tambun, Kabupaten Bekasi.
Belakangan diketahui, salah satunya merupakan seorang bidan yang menangani proses persalinan si bayi.
Namun, 3 hari usai dilahirkan, bayi tersebut justru dimainkan oleh oknum bidan tersebut.
Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi menyatakan pihaknya akan mengevaluasi peristiwa tersebut dan memanggil penanggung jawab rumah sakit. Kalau kami dari Dinas Kesehatan sangat menyesalkan adanya viral bayi TikTok itu ya yang diupload oleh bidan. Karena kalau kondisinya ngelihat foto gambar.
Terus bekerja sesuai dengan tupoksi kita saja. Jadi kalau bisa ke masyarakat, ke pasien itu ya sayang, jangan sampai ada lagi kejadian yang seperti itulah.
Pada prinsipnya seperti itu. Sangat prihatin, sangat menyesal kalau sampai ada sudah muncul kejadian yang seperti ini.
Kalau dari Dinas Kesehatan begitu, dan kemarin juga ke informasi dari pihak rumah sakit sudah diberikan sanksi untuk bidannya.
Paling tidak menjadi pelajaran untuk kita semua.
Tidak mengulang. Kadang-kadang hal-hal yang dianggap lucu ternyata tidak pantas.
Sementara itu, KPAD Kabupaten Bekasi mempertanyakan bayi yang baru lahir justru diperbolehkan pulang lebih cepat.
Padahal kondisi bayi rentan terhadap penyakit.
Itu butuh perawatan yang intensif, bisa 1 minggu, bisa 2 minggu gitu.
Bisa dipastikan berat badan bayi itu tumbuh kembang normal.
Nah, ini kami juga akan bagian salah satunya akan kami.
Informasi ke pihak rumah sakit, kenapa bayi baru di bawah normal sudah tidak boleh diperbolehkan pulang.
Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi juga berharap kejadian tidak menyenangkan seperti ini tidak terulang kembali.
Sementara hingga berita ini dibuat, pihak rumah sakit masih belum memberikan komentar terkait hal ini.
Dedy Beben, Bekasi.